Nah, bagaimana latar belakang dari Juliari? Juliari Peter Batubara atau lebih dikenal dengan Juliari Batubara.
Lahir di Jakarta 22 Juli 19.
Juliari dikenal sebagai politisi Partai Demokrasi Perjuangan atau PDIP.
Juliari Batubara resmi dilantik sebagai Menteri Sosial ke-30 oleh Presiden Jokowi 23 Oktober 2019.
Ia menggantikan posisi yang sebelumnya ditempati oleh Agus Gumiwang Kartasasmita.
Juliari Batubara sempat menjabat sebagai anggota DPR dalam dua periode masa jabatan untuk daerah pemilihan Jawa Tengah.
Posisi politiknya dalam PDI Perjuangan adalah menjabat sebagai Wakil Bendahara Umum pada periode 2009.
Sebelum didapuk menjadi Menteri Sosial, Juliari aktif sebagai Ketua Umum Pengurus Pusat Ikatan Motor Indonesia tahun 2003 hingga tahun 2009.
Dan selanjutnya pada tahun 2002 hingga 2004.
Ia menjadi ketua empat bidang pemberdayaan usaha dan masyarakat Persatuan Bola Basket seluruh Indonesia.
Juliari pernah juga menduduki posisi penting dalam Kamar Dagang dan Industri Indonesia atau Kadin pada tahun 2009 hingga 2010.
Yaitu menjadi Wakil Ketua Komite Tetap Akses Informasi Peluang Bisnis Bidang UMKM Kadin Indonesia.